Lu ngarepin gue tinggal lama di sini?
Dan gue tahu baju lu kemarin pakai ini, sekarang pakai ini.
Belum ganti kan?
Belum mandi juga kan?
Nih, terus gue bawain selimut sama lo supaya lo itu gak kedinginan.
Pak, mendisiplinkan anak.
Jangan hanya diisi dengan kemarahan terus.
Nanti Oman tumbuh menjadi anak yang pemarah persis seperti bapak.
Jangan terlalu begitulah pada Oman.
Temani aku ya.
beli tiket pulang kita
Mana? Beli tiket, pulang kita. Pak, kita kan sudah
Beli tiket untuk pulang lusa.
Kau buang tiket itu.
Kita beli lagi yang baru, kita pulang besok pagi.
Tapi Pak, penghargaan Roman itu diberikannya itu besok.
Penghargaan apa lagi?
Sekarang saja dia ada di balik jeruji besi.
Apalagi yang bisa kita harapkan dari dia?
Ada yang jenguk kamu.
Sehari aja udah dua kali. Ya habis mau gimana?
Banyak banget.
Dan gue tahu baju lu kemarin pakai ini, sekarang pakai ini.
Belum ganti kan?
Belum mandi juga kan?
Nih, terus gue bawain selimut sama lo supaya lo itu gak kedinginan.
Satu lagi.
Ya biar lo ganti lah.
Masa mau set A set B?
Ya, dan lo pikir gue gak malu apa belinya?
Berlebihan lu tau gak?
Kok malah ngomong berlebihan sih?
Harusnya lo itu bilang, makasih Wulandari.
Gue tuh lagi belajar tau gak?
Buat jadi pacar yang siap dari segala kondisi lo.
Mau lo lagi sedih, lagi happy, dan lagi susah kayak gini.
gue tuh pengen selalu ada buat lo
tunggu ya kogelo gini
oh bang dia udah berebih

Jangan nangis, kantor polisi.
Sih.
ya kita wordt untuk
jadi baixo juga kalah sih
udah cukup sampai sekarang
gak nah susah sekali
Diem deh.
Ngambek, ngambek. Eh, kalau ngambek, ntar pipinya meletus loh.
Roman, ada telepon.
Oh, makasih, Pak.
Halo Man, ini kita udah OTW ke tempat lo ya. 5 menit lagi nyampe lah.
Hah? Lu semua mau ke sini? 5 menit lagi nyampe.
Ya boleh, boleh. Gue cuma gak nyangka aja lu pada ke sini.
Ya iyalah man, senang, sedih, kita tuh harus bareng-bareng, kita kan sahabat ya nggak?
Yaudah ketemu di sana ya, Man ya.
Lan, gimana nih mereka mau ke sini semua?
Ya mau gimana lagi?
Gue juga baru nyampe kan, setengah jam juga belum gue di sini.
Makasih ya.
Gue balik ya. Oh iya. Apaan lagi? Lambang.
Indahnya. Membuatku bertanya-tanya.
Kok itu kayak mobilnya Wulan?
Si Sam udah datang tuh, cuy.
Nyantai aja. Gak usah deket-deket. Kita mainin aja. Yoi. Pokoknya kita harus bisa dapetin bukti.
Kalau Roman itu ditahan di kantor polisi tanpa sepengetahuan mereka. Buat apa, Sob? Diviralkan. Yo.